Ingat, amnesia. Abah, kalau marah-marah sama si Kemot akan terbongkar. Ingat Abah ya, amnesia teh. Bahaya tuh nyahoan mah. Berjalan.
Selalu riang kemari. Om.
Ngapain? Halo. Waalaikumsalam. Kenapa jadi main ular-ularan? Kayak anak bocah. Oh, mau ya? Ayo.
Suami yang baik harus bisa memberi nafkah pada istrinya, Kal.
Udah Yan, mendingan lu sekolah dulu aja yang benar. Oh iya, nanti malam ada peresmian.
Klub anak jalanan.
Soalnya Boy yang jadi ketuanya.
Selamat ya. Ya, sama-sama. Mau ikut nggak? Aku diizinin nggak ya sama papi aku? Ya kalau
Misalnya nggak diizinin, kamu jangan maksa ya, jangan sampai kabur ya. Tenang.
Ih, Bebep, kamu kayak nggak tahu Tante Rere aja. Tapi nanti coba aku akal-akalin di Tante Rere ya. Tapi kamu
Jangan bilang-bilang sama.

kak mau pulang bareng
kalian bareng nih
raya sama mondi
masa gue sendiri

lihat jangan berlupa sama janji ya

yaudah kalau gitu
nanti perempatan pertama kita pisah
Papa kamu. Sebenarnya sih aku agak pesimis, Boy.
Aku gak yakin dapat izin dari papi.
Rev, mendingan kamu pulang, kamu istirahat.
Dan kalau waktunya sholat, mendingan kamu sholat.
Dan siapa tahu aja tiba-tiba hati papa kamu jadi baik banget sama kamu.
Dan kamu dikasih izin sama papa kamu.
Kamu ingat, Allah itu bisa membolak balikan hati kita.
aku juga ingin berdoa sama papa kamu

atau gini aja deh
Mendingan aku samperin papa kamu aja kali ya.
Dan aku jelasin aja sama papa kamu kalau aku tuh anaknya baik.
Dan supaya papa kamu tuh gak seuzon lagi sama aku.
Aku sebenarnya maunya kamu ketemu sama papi saat.
Papi tuh udah suka sama kamu.
Atau setidaknya udah berubah lah.
Karena kalau kamu ketemu sama papi sekarang.
Terus papi tetap pada pendiriannya.
Tapi yang ada malah makin gak suka sama kamu.
Dan kalau papi sampai udah gak suka sama kamu.
Udah gak akan ada kesempatan lainnya, Boy.
Di saat peluang buat baikannya itu besar.
Kalau sekarang kayaknya kansnya kecil banget deh.
Mungkin ini satu-satunya jalan.
Biar aku tuh bisa.
Istilahnya bisa diterima lah sama papa kamu.
Yang mikir kan tuh otak.
Ngapain mulutnya maju-maju?
Kamu itu satu-satunya orang yang bisa bikin aku jadi.
Senyum lagi kayak gini.
Makasih ya, Boy.
Nah gitu dong, udah banyak kemajuan ya.
Emang dulu aku garing apa?
Mendingan kamu balik deh.
Kapan nyampenya jalannya begitu?
Mikir aja sendiri.
Iya, iya, iya.
Batina geus teh can? Aya.
Kemot Neng Raya.
Kamu kok mukanya gitu sih?
Kamu jangan-jangan sengaja ngalah ya?
Lain kali nggak boleh gitu ah.
Gak seru ah.
Eh, orang akunya kalah dibilang curang.
Kalau aku menang baru kamu bilang curang.
Kalau marah-marah sama si Kemot akan terbongkar.
Berjalan-jalan selalu riang kemari.
Kenapa jadi main ular-ularan?
Kayak anak bocah.
Panjangnya bukan kepala.
Ini yang jadi.
Riang gembira.